Memberikan penjelasan melalui saudara-saudara untuk diteruskan kepada saudara-saudara kami, rakyat Indonesia, berkaitan dengan perkembangan situasi politik terkini.
Semula penjelasan ini akan saya sampaikan kemarin di Wisma Proklamasi.
41 Kantor Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat.
Tetapi saya pikir lebih tepat dan lebih baik kalau pernyataan pers ini saya sampaikan di Cikeas ini.
Sebab di Wisma Proklamasi 41 sekarang tengah digunakan antara lain.
Untuk kantor tim pemenangan Agus Silvi.
Sedangkan forum ini bukan forum tim pemenangan Agus Silvi.
Tim pemenangan Agus Silvi itu terdiri dari sekian belas partai politik.
Baik yang memiliki kursi di DPR maupun yang tidak.
Dan juga sejumlah komponen non partai politik.
Termasuk unsur-unsur relawan dan simpatisan.
Saya sengaja memisahkan forum ini dengan forum tim pemenangan itu.
Agar kami tetap fokus dan tidak perlu dipandang sebagai pencampur adukan.
Antara sikap pandangan.
Dan rekomendasi Partai Demokrat dengan apa yang sedang dilakukan oleh tim sukses Agus Silvi.
Sebagaimana tim sukses yang lain.
Oleh karena itu, rekan-rekan wartawan,
Kapasitas saya dalam menyampaikan penjelasan ini lebih sebagai pimpinan Partai Demokrat.
Oleh karena itulah yang mendampingi saya.
Ini adalah unsur pimpinan dari Partai Demokrat.
Topik utamanya jelas adalah situasi politik terkini.
Utamanya berkaitan dengan yang saudara-saudara liput dan beritakan hampir setiap hari.
Hampir setiap jam, bahkan hampir setiap menit.
Yaitu seputar rencana gerakan unjuk rasa yang akan dilaksanakan di Jakarta.
Pada tanggal 4 November 2016 mendatang.
Saya akan mulai dari bagaimana kita melihat situasi politik terkini.
Ya, minggu ini politik.
Negeri kita menghangat, bukan hanya di Jakarta.
Tetapi juga di seluruh tanah air.
Kita saksikan hari-hari terakhir ini banyak pertemuan politik.
Misalnya Presiden kita Pak Jokowi bertemu dengan Pak Prabowo Subianto.
Kemarin saya bertemu dengan Wakil Presiden Yusuf Kalla.

Yang para wartawan juga sudah mengetahuinya.
Dan banyak lagi saya pantau pertemuan-pertemuan politik termasuk.
Statement yang dikeluarkan oleh para tokoh-tokoh politik itu.
Saya memandang semuanya itu baik.
Dan jangan kalau
Ada pertemuan politik yang dilakukan oleh mereka-mereka yang berada di luar kekuasaan lantas dicurigai.
Intelligence harus akurat, jangan berkembang menjadi intelligence yang ngawur dan main tuduh.
Saya kira bukan intelijen seperti itu yang harus hadir di negeri tercinta ini.
Karena amanah reformasi kita jelas, kita ingin mereformasi tatanan, budaya, dan cara-cara yang dulu terjadi di era otoritarian.
Yang tidak tepat kita ubah menjadi tatanan dan cara-cara yang tepat.
dengan cara cara yang tepat kita bisa mengubahnya menjadi tatanan dan cara cara yang tepat

Sekaligus saya mengingatkan, era sekarang ini adalah era demokrasi, bukan era otoritarian.
Saya tidak tahu apakah adik-adik wartawan pada penggal sejarah yang penting tahun
Tahun 2000 juga berada dalam pusaran nasional yang menandai terjadinya tonggak perubahan besar.
Dari era otoritarian menuju era demokrasi dulu.
Kalau ada yang tidak mengalami atau terlibat langsung, baik untuk mengetahui sejarah kita sendiri.
Jangan sampai kita tahu sejarah negara lain.
Amerika Serikat, Tiongkok, Timur Tengah, dan lain-lain.
Tapi kita tidak mengetahui sejarah di negeri kita sendiri.
Masih berkaitan dengan situasi politik sekarang ini.
Saya juga menyimak banyak sekali seruan.
Boleh unjuk rasa.
Tapi jangan anarkis.
Itu juga seruan Partai Demokrat.
Itu juga seruan SBY yang alhamdulillah dengan izin Allah memimpin Indonesia selama 10 tahun.
Beberapa saat yang lalu.
Unjuk rasa di negeri ini.
Unjuk rasa di sebuah
Negara demokrasi yang tertib adalah ya unjuk rasa yang damai.
Dan tidak merusak.
Kalau unjuk rasa destruktif, menangis kita semua.
Tidak mudah membangun negeri ini secara bertahap.
Bertingkat dan berlanjut.
Dari generasi ke generasi.
Oleh karena itu hasil pembangunan janganlah dalam waktu yang sekejap.
Katakanlah begitu, tiba-tiba harus dirusak.
Saya setuju, saya juga menyerukan hingga hari ini dan akan terus menyerukan.
Setiap orang memiliki hak politik, itu dijamin oleh konstitusi.
Untuk menyampaikan pandangannya, pikirannya, bahkan protes-protesnya.
dan dalam terminologi politik itu diperlukan
Terminologi politik itu disebut unjuk rasa.
Asalkan sekali lagi tertib, damai.
Tidak melanggar aturan dan tidak merusak.
Tetapi harus ingat bagi siapa pun.
Unjuk rasa itu bukan kejahatan politik.
Unjuk rasa bukan kejahatan politik.
Unjuk rasa bagian dari demokrasi.
Tetap asalkan tidak anarkis.
10 tahun saya jadi presiden.
Sebagian dari saudara mengikuti, bahkan kerap memberitakan.
Menyiarkan sepanjang 10 tahun unjuk rasa ada terus.
Mulai dari yang kecil, menengah maupun yang besar.
Dan setiap unjuk rasa.
Apalagi dilakukan di depan istana.
Selalu saya utus.
Staf khusus saya, staf pribadi saya.
Tolong dicatat apa temanya, apa tuntutannya.
Barangkali ada yang perlu kita jadikan.
Masukan, umpan balik, dan pertimbangan.
Untuk mengambil keputusan, menetapkan kebijakan.
Dan mengatasi masalah pada tingkat nasional.
Saya tidak alergi dengan unjuk rasa.
Saya buktikan dulu selama 10 tahun.
Dan meskipun 10 tahun pemerintahan yang saya pimpin.
Ibaratnya tidak boleh, tidak pernah sepi.
Tidak pernah sepi dari aksi-aksi unjuk rasa.
Pemerintahan kami tidak jatuh.
Ekonomi tetap tumbuh.
Saya masih bisa bekerja.
Siapa bilang tidak bisa bekerja?
Kalau tidak bisa bekerja, bagaimana ekonomi tumbuh?
Dan lain-lain yang alhamdulillah telah kita capai dulu.
Intelligence dulu juga tidak mudah melaporkan kepada saya.
Sesuatu yang tidak akurat.
Saya senang polisi dan jajaran aparat keamanan.
Juga tidak main tangkap.
saya juga senang saya juga senang
saya juga senang tidak main tangkap
Apalagi main tembak.
Tadi malam saya berbincang-bincang dengan Pak Jusuf Kalla.
Kami generasi yang lebih tua.
Ingat dulu peristiwa tahun 66.
Yang melibatkan mahasiswa Universitas Indonesia.
Tahun 1998 yang melibatkan mahasiswa Trisakti.
Gara-gara main tembak, terjadilah prahara maha besar.
Yang mengubah jalannya sejarah di negeri kita ini.
Kita harus pandai memetik pelajaran sejarah di masa silam.
Dulu saya juga tidak pernah dengan mudah menuduh.
Ada orang-orang besar mendanai aksi-aksi unjuk rasa.
Ada orang-orang besar menggerakkan unjuk rasa.
Kalau dikaitkan dengan situasi sekarang.
Kalau ada informasi atau analisis intelijen seperti itu.
Ya, saya kira berbahaya.
Menuduh seseorang, menuduh sebuah kalangan, menuduh.
Menuduh sebuah partai politik melakukan seperti itu.
Pertama itu fitnah.
Fitnah lebih kejam dibandingkan pembunuhan.
Menghina.
Rakyat bukan kelompok bayaran.
Urusan hati nurani tidak ada yang bisa mempengaruhi.
Uang tidak ada gunanya.
Apalagi kalau urusan akidah.
Banyak di dunia ini mereka yang rela mengorbankan jiwanya demi akidah.
Atau pihak-pihak yang dilaporkan itu atas.
Kita tahu Arab Spring.
Mesir, Libya, Tunisia, Yemen.
Itu tidak ada dikatakan penggeraknya.
Itulah era sekarang ini.
Jadi jangan tiba-tiba menyimpulkan ini.
Yang menggerakkan ini.
Yang mendanai seperti itu.
Dalam menanggapi soal kemungkinan ada laporan.
Yang tidak berdasar seperti itu.
Saya bukan orang yang sekedar bicara.
Saya kumpulkan keterangan.
Saya korek apa yang ada dalam pikiran para penyelenggara negara.
Beliau-beliau yang sedang mengemban amanah.
Karena saya mengetahui.
Dan setelah saya cross check.
Saya konfirmasikan benar adanya.
Yang saya dengar itu tidak benar.
Tidak seperti itu.
Kalau memang ada analisis intelligence.
Termasuk sumber sumber dari kepolisian.
bahwa ada pihak pihak yang berpikir
Yang mendanai.
Pihak ini yang menggerakkan.
Yang punya kepentingan untuk.
Menggerakkan unjuk rasa besar itu.
Jika di sebuah negara ada intelligence failure.
Berlebihan atau kurang?
Aman saja, Pak.
Sudah tidur-tidur saja ini.
Nggak ada apa-apa.
Ini paling-paling unjuk rasanya 500 orang.
Semua tidak siap.
Datanya tidak ada.
Faktanya tidak ada.
Ambil sumber sosial media.
Ah, pasti ini yang menggerakkan.
Pasti ini yang mendanai.
Ataupun yang mengatakan dirinya sebagai.
Sering gaduh, gerusa-gerusu, panik, dan bertindak reaktif tak menentu.
Sibuk, tapi value-nya tidak ada.
Kita sering tidak tidur untuk melakukan banyak hal, untuk atasi masalah.
Ternyata masalah tidak bisa diatasi.
Oleh karena itu, kami berpendapat.
Dengan apa yang terjadi yang bergulir sekarang ini dari hari ke hari, dari jam ke jam.
Saya pantau, saya dengarkan, saya analisis.
Yang terpikir barangkali, yang dilaksanakan barangkali bagaimana, saya ulangi, bagaimanapun unjuk rasa harus kita cegah.
Harus kita gembosi.
Sekat, tutup di luar kota Jakarta.
Jangan sampai ada yang masuk dari daerah-daerah, dari provinsi yang lain.
Langkah-langkah itu boleh dikatakan tidak salah.
Tidak salah dalam arti.
Akan jauh lebih baik, tidak perlu harus ada unjuk rasa, apalagi unjuk rasa yang besar, apalagi yang bisa anarkis.
Tetapi masalah selesai.
Sepanjang masalah itu bisa diselesaikan, itu yang terbaik.
Mari kita bertanya sekarang.
Sebenarnya apa masalah yang kita hadapi ini?
Apa masalahnya saudara-saudara dan kenapa di seluruh tanah air, bukan hanya di Jakarta, saya kira semua memantau di Sumatera, di bagian Jawa yang lain, di luar Jawa yang lain.
Rakyat melakukan protes dan unjuk rasa.
Tidak mungkin tidak ada sebabnya.
Mari kita lihat dari sebab akibat.
Pasti adalah yang diprotes.
Tidak mungkin tidak ada.
Ribuan rakyat berkumpul hanya untuk happy-happy.
Sudah lama nggak lihat Jakarta misalnya begitu.
Barangkali karena merasa yang diprotes itu.
Dan tuntutannya itu tidak didengar.

Lo.
Sama sekali tidak didengar, diabaikan.
Sampai Lebaran Kuda.
Masih akan ada unjuk rasa itu.
Ini pengalaman saya.
10 tahun memimpin dan banyak juga unjuk rasa.
5 tahun jadi menteri.
Menko Polhukam juga saya dulu.
Banyak unjuk rasa.
Mari kita bikin mudah urusan ini.
Sekali lagi, mari kita bikin mudah.
Mari kita kembali ke kuliah manajemen.
Dan metode pemecahan persoalan.
Yang kuliah di ilmu manajemen.
Ilmu kepemimpinan.
Ayo kita kembali ke situ dulu.
Penistaan agama itu.
Kembali ke sistem hukum kita.
Di Indonesia sudah ada jurisprudensi.
Sudah ada presiden.
Penegakan hukum di waktu yang lalu.
Menyangkut urusan ini.
Yang terbukti bersalah.
Juga telah diberikan sanksi.
Kalau ingin negara kita ini.
jangan salah kutip
negara ini tidak terbakar
Para penuntut keadilan.
Jangan salah kutip.
Negara ini tidak terbakar.
Para penuntut keadilan.
Ya mesti diproses secara hukum.
Jangan sampai beliau.
Dianggap kebal hukum.
Itu adalah bagian dari nilai-nilai.
Negara kita negara hukum.
Kalau belum diproses.
Tidak perlu ada tudingan.
Pak Ahok tidak boleh disentuh.
Setelah Pak Ahok diproses secara hukum.
Semua pihak menghormati.
Jangan gaduh.
Dari mana pun.
Baik tekanan yang mengatakan.
Ini kepada penegak hukum ya.
Tekanan yang mengatakan.
Ahok harus bebas.
Pokoknya Agus ulangi.
Harus dinyatakan bersalah.
Serahkan kepada penegak hukum.
Apakah Pak Ahok
Tidak bersalah nantinya.
Atau Pak Ahok?
Biarkan para penegak hukum kita bekerja.
Begitu aturan mainnya.
Boleh rakyat mengikuti.
Proses penegakan hukum.
Berarti bola sekarang ada di
Bukan di jalan-jalan.
Bukan di tangan Pak Jokowi.
Bukan di tangan para pemimpin.
Organisasi massa Islam.
Bukan di Partai Demokrat, partai mana pun.
Sekarang ada di penegak hukum.
Jutaan mata rakyat Indonesia.
Melalui media tradisional.
Maupun melalui media sosial.
Percakapan di lingkungan.
Polri di lingkungan.
Kejaksaan, di lingkungan pengadilan.
Ataupun di jajaran pemerintahan.
Di era keterbukaan.
Dan di era digital society sekarang ini.
Dengan cepat menyebar.
Saya kira harapan rakyat juga.
Penegakan hukum haruslah fair.
Dan tidak direkayasa.
Rakyat harus menerima.
Bisa terbukti bersalah.
Bisa juga terbukti tidak bersalah.
Yang patut memberikan saksi.
Ayo kita mendidik diri kita semua.
Dengan menghormati proses.
Hukum sebagai panglima dengan catatan.
Para penegak hukum amanah.
Menjalankan tugasnya dengan benar.
Tanpa tekanan dari siapa pun.
Harus kita terima.
Setelah ada putusan.
Mungkin ada yang
Puas, bukan mungkin.
Puas, ada yang.
Tidak puas. Nah,
Kalau tidak puas, ada.
Aturan mainnya. Bisa.
Naik banding, pihak yang berhak.
Untuk naik banding. Sampai.
Ke kasasi, sampai ke PK.
Ada aturannya, terbuka.
Lantas ada yang
Ada yang bertanya.
Harus minum ya. Kalau ada salah-salah.
Inilah rekan-rekan wartawan.
Kalau di rumah sendiri.
Agak bebas bicara ini.
Baik, saya lanjutkan dulu.
Mungkin ada yang berkomentar begini.
Kalau begini berarti ada motif politiknya dong.
Ini sedang jadi calon.
Gubernur kok tiba-tiba.
Berarti ada politiknya, berarti tidak fair.
Berarti mengganggu beliau.
Menjalankan tugas sebagai calon gubernur.
Bahkan barangkali lebih jauh.
Ya kalau begitu pasti ada pihak yang menginginkan.
Pak Ahok tidak terpilih lagi.
Ini saya dengar ini luar biasa nih.
Negara ini negara kita sendiri.
Bangsa ini bangsa sendiri.
Kita semua yang di Jakarta.
Mari kita lihat dengan pikiran jernih.
Apa yang diucapkan oleh Pak Ahok?
Yang dilakukan oleh Pak Ahok.
Berkaitan dengan surah Al-Maidah.
Sebenarnya bukan pelanggaran.
Aturan kampanye.
Kalau di
Tarik.
Ada juga kaitannya.
Bukan di situ letaknya.
Tetapi ini berkaitan dengan.

baik ada atau tidak ada pemilihan gubernur
Baik ada atau tidak ada pemilihan gubernur.
Masalah ini tetap harus diselesaikan.
masalah ini tetap harus diselesaikan
dan kalau ada proses penegakan hukum
Dan kalau ada proses penegakan hukum.
menurut pak ahok
Menurut pandangan saya,

Ahok tidak kehilangan statusnya.
Untuk juga menjalankan kampanye.
Menghadapi pemilihan gubernur.
menghadapi pemilihan gubernur dki jakarta
Yang insya Allah pemungutan suaranya.
Akan dilaksanakan pada tanggal
Februari tahun 2017.

Tolong rekan-rekan wartawan.
Statement saya ini.
Dan Partai Demokrat.
pemilihan gubernur jakarta
Pemilihan gubernur Jakarta.
Mestinya tetap diikuti.
Pak Ahok dengan Pak Jarod.
Kalau kita balik.
Dari nomor urutnya.
Pak Agus dengan Ibu Silvi.
Pak.
Ahok dengan Pak Jarod.
Pak Anies dengan Pak Sandi.
Harus tetap diberikan.
Kesempatan yang sama katakanlah.
Biar ketiganya berkompetisi.
Secara fair dan demokratis.
secara fair dan demokratis
Nanti rakyat Jakarta.
Yang akan menentukan siapa.
Yang menurut mereka.
Memimpin Jakarta 5 tahun mendatang.
Harus dapat kita cegah.
Atau kecurangan yang masif.
Mereka-mereka yang harus netral.
TNI, Polri, BIN, dan
Birokrasi harus benar-benar.
Harus benar-benar netral.
harus benar benar netral
Serahkan kepada rakyat.
Pasangan Anies Sandi tidak bangga.
Pak Ahok tidak bisa.
Bersaing karena WO.
Biarkan ruang yang
Dan kesempatan untuk
Berkompetisi secara sehat.
Dan usulan sederhana.
Dan tulus dari Partai Demokrat.
Kami tidak ingin.
Partai Demokrat tidak ingin.
Masalah agama, dan bahkan.
Bisa menjadi masalah.
Tidak dapat diselesaikan.
Lepas kendali sehingga.
Menimbulkan situasi yang
Kita ingin negara.
Dan pemerintahan terus bekerja dengan baik.
Pak Jokowi terus melaksanakan.
Tugasnya dengan baik.
Untuk kita semua.
Saudara-saudara, 250 juta.
Rakyat Indonesia, nasib.
Dan masa depannya disandera.
Oleh urusan satu orang.
Tidak benar kehidupan bernegara ini.
Karena urusan satu orang.
Yang tidak bisa kita selesaikan.
Selesaikan secara benar.
Tepat dan bijak.
Para wartawan yang saya cintai,
Sekarang bagian kedua.
Pada kesempatan yang baik ini.
Saya ingin menyampaikan.
Mungkin sebulan terakhir ini.
Atau satu dua.
Bulan terakhir ini.
Diterpakan kepada saya.
Masih ada yang
Dan terus menimpakan kesalahan.
Kepada SBY pribadi.
Bahkan katanya SBY harus diperiksa.
Oleh Jaksa Agung.
Statement Menko Polhukam Pak Wiranto.
Di media massa.
Tidak ada instruksi presiden.
Kaitan TPF Munir.
2 hari setelah itu saya menerima pesan.
Dari jajaran Jaksa Agung.
Ingin bertemu dengan saya.
Begini.
Tersangka pembunuhan Munir.
Jika SBY dianggap terlibat dalam konspirasi politik pembunuhan Munir, come on.
Semua punya akal sehat, rakyat punya akal sehat.
Penegakan hukum menyangkut kasus meninggalnya almarhum Munir, aktivis HAM Indonesia.
Di era pemerintahan yang saya pimpin, utamanya yang dilaksanakan oleh para penegak hukum.
Sudah saya jelaskan terang benderang.
Bapak Presiden Jokowi juga telah mengetahui rekomendasi TPF Munir.
Meskipun kopi pertamanya.
Masih dicari disimpan di mana.
Tetapi kopi dengan isi yang sama juga sudah didapatkan dan kita serahkan kepada Mensesnek.
Untuk dilaporkan kepada Presiden Jokowi, apa rekomendasinya.
Dan apa pula sesungguhnya yang sudah dilaksanakan oleh pemerintahan yang saya pimpin dulu.
Bola ada di tangan pemerintahan Pak Jokowi sekarang ini.
Bola ada di tangan para penegak hukum.
Yang sedang mengemban amanah sekarang ini.
Kalau menganggap yang dilaksanakan oleh para penegak hukum di era saya dulu.
Belum rampung, harus diteruskan, dilanjutkan, sepenuhnya hak beliau.
Jangan digeser masalahnya.
Sudah dilegalisasi oleh mantan ketua TPF Pak Marsudi Hanafi.
Dicocokkan juga dengan anggota TPF yang lain.
Masih bergulir, masih digoreng.
Yang berikutnya lagi, perihal harta SBY yang jumlahnya 9 triliun.
Saudara-saudara, harusnya saya masuk dalam daftar 150 orang terkaya di Indonesia.
Versi majalah Globe Asia.
Belum lama dirilis.
Pada tanggal ini tanggal 6 Agustus atau tanggal 8 Juni?

Mulai dari kekayaannya yang 14,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Berapa rupiah itu?
Sekitar 160-165 triliun.
Hingga yang nomor 150, 110 juta dolar Amerika Serikat.
Ini setara dengan 1,5.

Triliun ini pertama-tama disampaikan, disiarkan oleh
Sampai sekarang belum diralat oleh televisi itu.
Dan belum minta maaf.
Tidak berarti saya akan segera melakukan somasi.
Entah sengaja, entah diplesetkan.
Kekayaan SBY 9 triliun.
Bahkan sekarang diviralkan.
Tiap hari orang.
Pak SBY, Bapak di.
Hantem terus ini apa-apa.
Triliun, Pak, gitu.
Nah, terhadap ini.
Fitnah yang keji ini.
Kalau saya punya kekuasaan sekarang ini.
Era sekarang ini barangkali.
Yang memberitakan berita bohong itu sudah terbirit-birit.
Yang menyebarkan fitnah itu sudah ketakutan.
Barangkali dalam waktu 3 hari sudah ketemu.
Bareskrim sudah menemukan siapa.
Pertama kali yang menyebarkan berita.
Akhirnya menjadi viral.
Dan saya punya hak konstitusi untuk bermimpi.
Mudah-mudahan mimpi saya ini tidak dilaporkan.
Misalnya mimpinya SBY itu mengganggu stabilitas nasional.
Rakyat kebanyakan termasuk saya.
Jika difitnah oleh televisi.
Dan pelaku sosial media melanggar hukum dan etika.
Itu juga mendapatkan perlakuan yang sama.
dan juga mendapatkan perlakuan yang sama
Perhatian yang sama.
Tidak tebang pilih.
Yang sedang memegang kekuasaan.
Termasuk saudara-saudara kita yang tidak bisa membayar pengacara.
Yang tidak berani melapor ke polisi.
Dari harta

dari harta sembilan triliun
Masuk lagi sekarang rumah.
Yang diberikan oleh negara kepada SBY.
Pemberitaannya luar biasa.
Sebuah TV mengatakan luasnya 5.000 meter.
Ada lagi luas tanah.
Hanya 3.000 meter persegi.
Saudara-saudaraku yang mendengarkan.
Statement saya ini.
Mudah-mudahan tidak dipotong, tidak diedit.
Oleh karena itu YouTube-nya segera di.
Biar mereka mendengarkan utuh ucapan saya ini.
Menurut Undang-Undang Nomor 7.
Sudah ada sejak tahun 19.
Bukan dibikin oleh SBY.
Di era SBY, DPR dengan
Pemerintahan SBY bukan.
Salah satu bunyinya.
Mantan presiden dan wakil presiden.
Dulu bunyinya bekas.
Bekas sekarang dianggap bekas.
Barang atau rosokan sekarang mantan.
Mantan presiden dan wakil presiden diberikan sebuah
Rumah kediaman yang layak dengan perlengkapannya.
Former presidents and all former vice presidents.
Dulu tidak ada aturannya.

Ada pejabat yang punya.
Tanah 3.000 meter persegi.
Kita atur di era saya dulu.
Dan yang diberikan oleh negara.
Kepada saya jumlahnya kurang.
Bagaimana 5.000 meter?
Guilty feeling. Tenang, bahagia.
Saya juga tidak tahu ketika
Sekretariat Negara mengumumkan, ya kami sudah menyerahkan.
Rumah kepada mantan.
Jangan-jangan dikira hanya saya yang dikasih.
Saya hari ini bicara belak-belakan.
Karena saya tidak ada.
Saya tidak ingin ada dusta di antara kita.
Negeri ini negeri kita semua.
Kita ingin makin ke depan makin baik.
Kita ingin pemerintahan Pak Jokowi juga sukses.
Untuk kita semua.
Melakukan langkah-langkah yang tidak adil.
Yang mencederai harkat martabat dan harga diri.
Janganlah mengorbankan orang-orang.
Untuk mencapai kekuasaan dan tujuan politik.
Itulah pandangan dan saran.
Kepada pemerintah dan penegak hukum.
Serta himbauan kepada masyarakat.
Yang barangkali akan.
Untuk melakukan unjuk rasa pada tanggal 4 November.
Jangan langgar aturanlah.
Dan kemudian juga.
Itu pula penjelasan saya.
Tentang isu-isu yang berkaitan dengan saya.
dan juga dengan sby
Mulai TPS.
Munir, harta.
mulai tpf munir
Dan rumah pemberian negara.
Ini kami semua yang di kiri kanan ini merasakan.
Sejak Agus Harimurti Yudhoyono mencalonkan diri.
Sebagai Gubernur Jakarta.
Saya dan keluarga.
Dengan sangat kencangnya.
Dan meminta pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Semoga Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang menggunakan hak konstitusionalnya.
Dalam pemilihan Gubernur Jakarta.
Tidak dianggap sebagai ancaman.
Terhadap keamanan nasional.
Saya juga mohon doa restu.
Rakyat agar saya kuat.
Menghadapi.
Menghadapi badai politik ini.
Terima kasih rekan-rekan.
Supaya tidak bias.
Dan saya kira cukup jelas.
Apa yang saya sampaikan pada kesempatan hari ini.
Semoga rekan-rekan wartawan selalu dibimbing oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Sukses dalam menjalankan tugas yang tidak ringan.
Wartawan juga mengemban tugas suci.
Untuk demokrasi kita.
Untuk masa depan negara kita.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.